Jadi yang beredar selama ini sepotong-sepotong, kita tunjukkan foto ijazah asli Bapak Insinyur Joko Widodo.
Bagi rekan-rekan yang membawa ijazah, boleh maju ke depan untuk kita berfoto bersama.
Di sini saja, di sini saja.
Yang membawa ijazah asli boleh maju ke depan.
Yang membawa ijazah.
Semuanya yang bawa, semua yang bawa.
Dasi biasa, sorry. Ya, ini.
Ini ada Pak Joko Widodo.
Ini, ya. Ini ada satu Barito, mana orangnya?
Maju, coba tunjukkan ijazahnya yang asli.
Oh, Pak Johan ini yang tinggi besar.
1980. Seperti disampaikan tadi.
Adalah saksi hidup.
Bukan hanya mendengar.
Seperti disampaikan di luar sana.
Dan berinteraksi langsung.
Dengan Bapak Insinyur Joko Widodo.
Selama beliau mengikuti proses perkuliahan di Fakultas Kehutanan UGM.
dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sampai dengan Pak Joko Widodo lulus pada tahun 1995.
Kagama HUT Angkatan 1980 dan Kagama Bantuan Hukum.
Mengecam segala bentuk kesesatan informasi dan berita bohong.
Yang ditudingkan terhadap Insinyur Joko Widodo.
Sebagai alumni Fakultas Kehutanan Universitas Gadjah Mada.
Khususnya tentang isu dari penggunaan ijazah palsu.